Kamu mah kalau dikasih tau kayak orang bener, Ceng.
Nunduk terus, tapi belum kering lu udah ngomong, kamu udah ngawur lagi.
Tuh, Ceng, dengerin. Mertua kamu itu orang tua kamu juga.
Diam kamu, Dadang.
Kan saya cuma bantuin, Mak.
Saya nggak perlu dibantu.
Kamu tahu anak-anak itu di warnet ngapain?
Taruhan, pakai duit.
Nengnya ada, Bu?
Ke mana, Bu? Ibu jangan bohong.
Bener keluar rumah.
Iya, ada di dalam.
Neng belum mau ketemu kamu.
Koswara mau ketemu Neng.
Sabar dulu ya.
Kamu tunggu aja dulu di rumah.
Saya permisi dulu.
sarangga bu perhatikan ya
dengan nasib babu

nah karenanyaantes sekali

Pak, Kang Kusoy.

Kusoy.
Ilmunya tinggi.
Bapak teh jauh lebih tinggi dari dia.
Bukan, bukan itu, Pak.
Kang Kusoy pernah stres.
Karena belajar agama terlalu tinggi.
Nah, dia pernah ngamuk di Ciraos ini.
Semua orang pada takut sama dia, Bapak.
Kemarin kemarin dia hilang, Pak.
Berobat ke pesantren.
Kalau begitu kamu teh install ilmu bela diri yang paling tinggi.
Bela diri apa, Bapak?
Ilmu bela diri yang tinggi.
Cikalong, Cimande, Kungfu.
Udah boleh apa saja.
Yang penting nanti kalau dia ngamuk.
Bapak bisa menanggulangi.
Adanya Smackdown, Pak.
Kalau smackdown mah butuh tubuh yang besar.
Makan telurnya 15 setiap hari.
Ibu udah berangkat ke luar negeri?
Kok gak pamitan dulu sama Denny?
Kamu jangan ngomong kayak gitu.
Ayo, sekarang sekolahnya Bapak yang nganterin.
Semalam si kecil nangis nanyain kamu terus tuh.
Hari ini cantik.
Ntar siang Mbak berangkatnya.
Umi teh belum bisa bahagiain Abi.
Belum bisa banggain Abi.
Bandel di sekolah.
Lagi mau aja, Kang.
Kaum ada di rumah.
Yaudah, Kos.
Kopi, Cek. Wah, Kang Idan rapi terus sekarang. Mau ke showroom, Tin. Mau ngambil motor.
Nungguin si Tatang sama si Asep. Oh, rame-rame? Kalau bawa uang banyak nggak mesti dikawal, Tin.
Hebat Kang Idan. Eh, Idan teh atuh. Waalaikumsalam. Tin, nggak jadi kopinya ya. Kita berangkat dulu.
Ayo. Sabar dulu atuh Bos Idan. Kita ngopi dulu, kita berdua teh belum ngopi di rumah. Iya, belum sarapan.
Oh ya udah, sok pesan dulu. Nanti kalau kalian pingsan di jalan, saya yang repot. Din.
Jadi kopinya ya.
Mau kopi apa? Kopi hitam, Ce. Oh. Saya mie aja, Ce. Oh iya, sebentar ya.
Iya, Kum. Saya teh pengen potong rambut, Kum. Bagusnya model kayak gimana ya? Di belah tengah atau di
Kebelakangin aja kayak mafia. Kalau menurut saya, kamu bagusnya kayak potongan rambutnya.
Idoi. Rambutnya ke depan semua yang kayak Dora begitu, amit-amit, Kum, amit-amit.
Sudah kamu dipotong 3/4 saja, seperti Antonio yang di Harta Warisan. Duluan ya, duluan ya.
Ceng, pada ke mana tuh, Ceng?
Kasian si Aceh.
Secara ekonomi teraniaya, di rumah juga teraniaya, jadi serba teraniaya.
Si Aceh. Itu si Engkom katanya tersangkut kasus keberangkatan TKW ilegalnya.
Pantesan kum tadi saya ngeliat si Koswara ngantar Denny ke sekolah. Sudah berangkat ya? Tidak tahu.
Kalau udah urusannya sama Ceyoyo, itu mah makin parah. Masalahnya cuma segini nih.
Yoyo ikut campur. Jadi segini. Iya.
Nanti lanjut lagi ya. Saya teh mau mandi. Kamu belum mandi? Belum. Amit-amit dang ah. Ih, kamu mah.
Tapi belum kering lu udah ngomong kamu udah ngawur lagi.
Tuh, Ceng, dengerin.
Mertua kamu itu orang tua kamu juga.
Diam kamu, Dadang.
Saya nggak perlu dibantu.
Kamu tahu anak-anak itu di warnet ngapain?
Taruhan, pakai duit.
Diam kamu ah.
Anak anak itu di warnet pada main game.
Buka gambar orang dewasa.
Tuh, Ceng, dengerin, Ceng.
Mau jadi apa sih Edward nanti?
Apa kamu mau dia nanti seperti kamu?
Kalau emang kamu sayang sama si Edward.
Kenapa kamu selalu keluyur?
Cari cewek.
Anak itu dikasih tahu nggak cuma lewat omongan.
Tapi juga harus lewat contoh.
Kamu juga sama.
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
kamu juga sama
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.